Surabaya menjadi perhatian nasional karena indikator persebaran COVID-19 menunjukkan Surabaya menjadi zona merah tua pada pekan ini.
Kondisi ini bisa berpengaruh pada wilayah di sekitarnya jika laju persebaran tidak diantisipasi.
Bagaimana penanganan pemerintah provinsi untuk ini?
Kita terhubung melalui sambungan Skype dengan Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Mas Emil, selamat malam.
Mas Emil, terima kasih atas waktu Anda bergabung di CNN Indonesia malam hari ini.
Mas Emil, yang pertama tentunya yang kemudian menyita perhatian kita juga sudah muncul di beberapa headline berita hari ini.
Terkait permintaan dari Wali Kota Surabaya untuk menghentikan PSBB.
Sejauh ini apa pertimbangannya? Apakah sudah mempertimbangkan untuk penghentian atau perpanjangan?
Dan indikatornya apa saja?
Kami memahami bahwa yang ada di dalam pertimbangan kepala daerah.
Di Surabaya Raya, termasuk Ibu Risma, itu sebenarnya bukan menghentikan pembatasan.
Tetapi bahwa setelah dicermati selama melaksanakan PSBB untuk 3 periode,
Bahwa titik-titik yang rawan dan sumber-sumber yang berpotensi menimbulkan kerumunan atau penyebaran COVID.
Itu akan tetap dijaga.
Ini yang kami tangkap sejauh ini.
Namun demikian, pada saat yang sama,
Pak Sekda beserta perwakilan dari Forkopimda, dari Pak Kasdam, kemudian Pak Wakapolda.
Sedang melakukan diskusi dengan tim ketiga pemerintahan daerah di Surabaya Raya.
Untuk bisa mencermati betul apa rencananya yang akan dilaksanakan di ujung PSBB tahap 3 ini.
Mas Emil, kalau tadi ada informasi yang kami sampaikan.
Kondisi yang saat ini terjadi di kota Surabaya masih terus muncul kasus-kasus baru dan cukup tinggi juga angkanya.
Itu juga salah satunya disebabkan oleh kepatuhan warga Surabaya yang
Atau warga Jawa Timur pada umumnya, Surabaya khususnya.
Terkait dengan protokol kesehatan.
Anda sepakat dengan ini atau tidak?
Dan kalau misalnya iya, mana yang harus diketatkan protokolnya?

Dalam meningkatkan kesadaran.
Selain kedisiplinan sebenarnya kesadaran.
Karena kita ini kan menolong diri kita sendiri.
Kita menjaga diri kita sendiri sambil kita menjaga orang-orang yang kita sayangi di sekeliling kita.
Oleh karena itu, tentunya upaya untuk meningkatkan kesadaran hidup dengan protokol kesehatan ini.
Adalah sesuatu yang bahkan tidak berhenti hanya dengan.
Merubah status PSBB.
Ketakutan yang sama sebenarnya juga disampaikan oleh WHO ketika dunia beramai-ramai berlomba-lomba.
Untuk menerapkan new normal, yang paling sulit adalah edukasi dan sosialisasi.
Sebenarnya ini kemudian bisa dicapai dalam tahapan PSBB, menumbuhkan kesadaran orang.
Apakah itu saat ini sudah dicapai oleh Surabaya atau Surabaya masih merasa
Waktu untuk memberikan edukasi yang betul dan kemudian memastikan semua warga menaati itu?
Ya, sebagaimana saya sampaikan bahwa untuk Jawa Timur, untuk 38 kabupaten kota.
Ada 38 total. Sebagai contoh yang hari ini naik di berita adalah Kota Malang.
Yang mana baru dilaksanakan evaluasi 2 malam yang lalu kalau tidak salah.
Di mana dari evaluasi tersebut bahkan masa transisi diperpanjang.
Karena dilihat masih ada PR terkait meningkatkan kesadaran warga, kesadaran pelaku usaha.
Dalam melaksanakan prinsip-prinsip protokol kesehatan di kegiatan.
Sehari-hari. Dan ini dibantu oleh TNI dan Polri, di mana memang kita harus memastikan ini.
Bukan berlomba-lomba untuk segera menerapkan.
kecepatan bukan kata kuncinya
Kecepatan bukan kata kuncinya, kehati-hatian adalah kata kuncinya.
Kehati-hatian Anda katakan menjadi kata kunci. Apakah itu juga menjadi pertimbangan utama?
Langkah yang akan dilakukan terkait PSBB di wilayah Surabaya?
Ya, mohon izin bahwa tentunya yang menjadi hal utama bagi kita adalah kepastian.
Protokol kesehatan bisa diterapkan dan dikawal dalam penerapannya.
Artinya pada malam ini kami meyakini perwakilan.
Dari pemerintah Kota Surabaya, Kabupaten Sidoarjo, dan Kabupaten Gresik.
Harus bisa meyakinkan kepada Forkopimda di tingkat provinsi juga.
Artinya termasuk Kapolresnya harus berbicara dengan Kapolda.
Dandinya dengan Pangdam melihat dan menilai dengan jujur.
Apakah protokol-protokol yang penting itu akan tetap dilanjutkan?
Mas Emil, seberapa terbuka sebenarnya pemerintah Provinsi Surabaya untuk evaluasi?
Tahapan? Misalnya kalau misalnya sekarang dari PSBB, kemudian rencananya akan ada transisi.
Kemudian apakah nanti jika dievaluasi harus kemudian melakukan PSBB lagi?
Seberapa evaluasi tahapan ini dilakukan sejauh ini oleh Pemprov?
Ya, sekali lagi evaluasi kita selalu terbuka. Tetapi kata
Iya, iya, masih tersambung.
Melalui telepon, Skype-nya terputus.
Evaluasi, tahapan evaluasi yang dilakukan. Kalau misalnya sekarang kita lihat katakan Inggris misalnya.
Inggris beberapa waktu lalu, 3 minggu yang lalu sudah membuka sekolah.
Tapi saat ini akhirnya menutup lagi sekolah karena ada bahaya-bahaya yang masih mengintai di luar sana.
Bagaimana dengan Pemprov Jawa Timur untuk tahapan evaluasinya?
Sekarang PSBB, apakah kemudian akan ada transisi, evaluasinya kemudian seperti apa?
Saya bisa masuk ya? Ya, masuk. Ya, kita sambung lewat audio dulu. Baik, bahwa yang paling
ya kita sambung dengan audio dulu
Bahwa keefektifan dari pelaksanaan segala bentuk pembatasan itu adalah kita memastikan lini terdepan ini benar-benar berperan aktif.
Dari pengalaman melaksanakan PSBB 3 tahap, kita menyadari, sebagai contoh, masyarakat banyak yang mengadukan, kenapa kok Pak ada pelanggaran di sini?
Ada pelanggaran di sana. Apakah karena PSBB tidak tegas?
Ya dan tidak.
Artinya ya selalu ada PR bagi kami sebagai aparatur publik untuk meningkatkan efektivitas kerja kami.
Tetapi di sisi lain juga kita coba ambil analogi.
Waktu kami menanyakan kepada Polda mengenai PSBB tahap 1, di PSBB tahap 1 ada berapa penertiban, ada berapa penindakan.
Ternyata sudah ada sekitar hampir 15.000 penindakan.
Artinya ini bukan angka yang sangat kecil, ini angka yang cukup signifikan.
Tetapi kenapa masih ada pelanggaran?
Kita gunakan analogi, apakah kita masih melihat di keseharian kita pengendara motor tidak memakai helm?
Nah, kenapa masih ada dan kenapa tidak ditilang?
Karena mungkin belum ketemu polisi. Begitu ketemu polisi, pasti ditilang.
Inilah yang ingin kami sampaikan bahwa kalau kita mengandalkan aparatur saja.
Untuk memastikan zero violation atau nol pelanggaran ini berat.
Itulah sebabnya di PSBB tahap 3 strateginya agak dirubah.
Kita mencoba meningkatkan peran dari lingkungan setempat.
Di Malang mungkin diistilahkan Kampung Tangguh, kemudian di Sidoarjo disebut sebagai juga Kampung Tangguh.
Di Surabaya disebutnya sebagai RW Tangguh Wani Jogo Surabaya.
Ini bagaimana lingkungan sekitar itu benar-benar saling menerapkan pengawasan bersama.
Jadi kita mendesentralisasi peran ini ke tokoh-tokoh di lingkungan masing-masing.
Ketua RT, ketua RW, kepala desa atau lurah.
Nah, aparatur polisi maupun TNI ini difokuskan atau kita sebutnya refocusing ke titik-titik yang paling rawan.
Misalnya pasar, pusat perbelanjaan, terminal.
Sehingga begitu turun bukan hanya kita menyebar tipis atau we are spreading thin ya.
Jadi kita benar-benar memastikan ada regu yang jumlah personilnya cukup untuk mengendalikan situasi di satu lokasi. Oke.
Mas Emil, kalau misalnya dilihat sekarang dari angka 1 sampai 10.
Misalnya ada kondisi yang semakin terdesak bahwa Jawa Timur atau Surabaya, Sidoarjo.
Dan Gresik itu harus segera beralih segera menuju transisi mungkin keterdesakan ekonomi.
Seberapa siap sebenarnya dari skor 1 sampai 10?
Anda lihat kesiapan dari warga, aparat, semuanya untuk menjalankan protokol yang ketat.
Kalau belum begitu epidemiologi ini dipaparkan malam ini di Grahadi.
Saya tetap akan mencoba menjawab bukan dalam skala angka.
Saya ingin menyampaikan bahwa pada hari ini pun Jawa Timur masih mencatat angka kematian yang menurut saya masih mengkhawatirkan.
Itulah sebabnya kami berusaha memastikan 3T ini berjalan.
Nah, angka sebelum saya melakukan updating terhadap angka hari ini,
Ini belum termasuk Gresik ya.
Nah, inilah sebabnya kami ingin menyampaikan bahwa kita tidak dalam kondisi lebih rileks.
Kita tidak dalam kondisi merasa sudah berhasil.
Kita dalam kondisi merasa semua ini situasinya sudah aman.
Kita masih dalam kondisi waspada.
Namun demikian, titik titik yang mungkin akan melakukan pelaksanaan kegiatan ini berdasarkan pengamatan selama 3 PSBB terakhir.
Ini yang saya hipotesa ya.
Karena berdasarkan diskusi-diskusi secara langsung maupun tidak langsung dengan berbagai elemen termasuk dari pemerintah kota kabupaten.
Mereka melihat sumber-sumber yang lebih rawan itu bukan titik-titik yang mungkin akan mendapatkan kesempatan untuk melaksanakan proses transisi tadi.
Apakah itu memang menjadi titik yang paling berbahaya?
Hipotesanya dari pemerintah kabupaten dan kota, ada titik-titik lain yang lebih rawan dibandingkan itu.
Namun demikian, namanya transisi, artinya kita punya kesiapan untuk menekan panic button.
Artinya begitu kita melihat bahwa terjadi kerumunan di titik tertentu, terjadi potensi pelanggaran.
Maka aparatur di tingkat lokal ini harus segera melakukan langkah untuk stop.
Ibaratnya kalau pabrik itu punya conveyor belt, harus ada sistem untuk.

Ya, dan itu saat ini sedang.
Jadi sekarang masih begitu banyak hal yang dipertimbangkan, terutama sekali angka-angka, data, dan fakta di lapangan yang terus dikumpulkan oleh Pemprov Surabaya.
Begitu ya, Mas Emil ya?
Ya, dan izinkan kami sampaikan bahwa kami bukan hanya fokus Surabaya Sidoarjo.
Kami juga tetap mencermati daerah-daerah dengan kondisinya masing-masing.
Karena walaupun dua daerah ini menyumbang angka yang sangat signifikan, bahkan kematiannya lebih tinggi.
tetapi kami sebagai contoh kita masih mencermati

tetapi kami sebagai contoh kita masih mencermati
Contoh Ibu Gubernur berangkat ke Tulungagung dan Kediri bersama dengan Forkopimda, Pangdam dan Kapolri.

untuk kemudian langsung mengutamakan mereka mengikuti test swab sehingga bisa ada penanganan

Artinya apa? Bahwa walaupun kita juga memang khawatir dengan dua wilayah ini, tapi kami mengatakan bahwa terhadap seluruh Jawa Timur, kami melakukan pencermatan satu persatu dan tetap melakukan langkah-langkah. Oke, baik.
Baik, Mas Emil, terima kasih atas waktu Anda berbincang malam hari ini. Terima kasih. Di
Kami tunggu informasi data terbaru yang akan dipaparkan malam nanti. Terima kasih, Mas Emil.